Buat siapa, Pur?
Mau makan berdua sama Laras ya?
Laras sama temennya.
Kirain buat lu berdua sama Laras.
Lu jualan ginian udah lama?
Udah ada yang laku?
Banyak yang bilang kemahalan, Mak.
Lu kenapa kagak cari kerjaan lain sih?
Di pabrik kek, apa di toko gitu.
Daripada lo udah keluar ongkos ke sono kemari.
Nawarin barang mahal begini.
Belum tentu juga khasiatnya.
Gelang ini beneran loh, Mak.
Katanya gelang ini mengandung magnet yang kuat, Mak.
Bisa menyembuhkan penyakit.
Kalau emang bisa nyembuhin penyakit.
Kenapa rumah sakit kagak pakai beginian aja?
Mendingan lo balikin nih gelang-gelang sama tuh bule.
Terus lo pulang.
Cari kerjaan yang bener.
Saya udah gak ada ongkos, Mak.
Tadi dari pangkalan.
Gua udah minum.
Gua kirain lu kagak minum.
Jadi atuh Pak Haji.
Gue bikinin lagi ya.
Gue bantu tiupin.
Gak usah aja ah.
Mendingan saya pulang aja.
Biar nggak ngantuk.
Iya.
Iya.
biar gak ngantuknya
Bisa beliin ketoprak nggak?
Yaudah, tunggu bentar ya.
Mau ketoprak gak?
Bayarnya sekalian ya.
Ketemu emak dulu. Justru karena.
Buruan pada bikin lagi dah.
Tapi telurnya kan habis, Mak.
Ya beli lagi sono lagi.
Tadi udah makan.
Lah, Tati kan lagi sibuk bikin kue.
Perut gua lapar.
Baru jam segini udah lapar.
Ya, bini gua kan belum pulang dari kampung.
Tadi gua sarapan sedikit.
Gua dong, udah sarapan kue.
Kagak ada yang nanya lo.
Saya juga belum sarapan.
Bini lu minta beliin baju senam.
Malah udah berhenti dari senamnya.
Berantem sama ibu ibu lain.
Berantem kenapa, Ndro?
Katanya mereka suka kesenggol tangan istri saya, Man.
Kagak di rumah.
Kagak di mana-mana.
Bini lu cari masalah mulu.
Ini mak telurnya.
darah buka punya puji
taruh kelihatanima man
Iyo, kenapa?
Ngantuk.
Kurang tidur. Ya udah.
Neng Iyo pulang aja ke sana. Biar
Ya.
Mak. Ya, Mak, kok.
Iyo pulang. Iya, pulang aja.
nah udah santai
Terigu mah.
Ketoprak dua, pedes.
Oh, pedes. Siap, Mas.
Buat siapa, Pur?
Mau makan berdua sama Laras ya?
Yoi, Laras sama temennya.
Kirain buat lu berdua sama Laras.
Kalah dong ama.
Baru jadian sehari doang.
Biarin, yang penting sekarang gue udah gak jomblo lagi.
Beneran Jak lu mau bayarin gua?
Iya udah, pesen aja.
Kalau gitu gua pesen.
Mie ayam dua deh.
Sama es kelapa.
Muda satu.
Ya, makasih Mas.
Ngomong-ngomong temannya Laras itu cowok apa cewek ya?
Kalau cowok mendingan Mas mundur aja.
Cari yang lain.
Daripada ngejar Laras, nggak dapet lagi.
Siapa yang ngejar Laras?
Jadi lo ngejar temennya Laras?
Ngapain gue ngejar temennya Laras?
Emang siapa yang Mas Pur kejar?
Gue gak ngejar siapa-siapa.
Kan gue udah bilang.
Lo bukannya punya motor deh.
Motor gue kan udah gue jual buat beli rumah.
Udah punya rumah sendiri.
Enakan lu, Jak.
Mertua masih punya rumah.
Nah, gua masih mikir cicilan rumah.
Lo udah punya anak.
Masih belum dikasih juga.
Masih untung lu, Jak.
Belum dikasih anak.
Nah, gua pusing buat ngasih makan anak.
kerjaan belum jelas
Laras. Bo.
jangan li takeaways

Belum?
kirim muncul dong
maria zamperin bingung
kita makan bareng yuk
Laras udah titip makanan ke Mas Pur.
Ayo dong, Jack, beli gelang gue satu aja.
Ini gelang manfaatnya banyak banget.
Terus jauhin kita dari sial.
Bukan begitu, Di.
Lo kan bilang ke gue sendiri.
Lo nganggur 3 tahun.
Lo sendiri pakai gelang itu.
Dan lu juga ngejualin gelang itu.
Belum ada untungnya.
Ya udahlah kalau lu nggak mau beli.
Gue pulang aja.
Darah rendah gua kumat, Jak.
Nah itu ada penyakit darah.